Kepala Basarnas Marsdya Muhammad Syaugi menyatakan operasi pencarian korban Lion Air di atas permukaan air akan berlangsung selama 24 jam.
Sementara operasi pencarian di bawah permukaan akan dilakukan hingga pukul 5 sore.
Dan 50 orang penyelam dikerahkan dalam operasi pencarian ini.
Sebelumnya pada Senin malam, tim gabungan telah mengumpulkan 24 kantong jenazah.
Kantong berisi jenazah korban, sedangkan 14 kantong lain berisi puing kapal dan barang pribadi milik korban.
Jenazah korban sudah dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara Polri Kramat Jati untuk diidentifikasi.
Dan sejauh ini Syaugi mengaku tim evakuasi belum menemukan kendala berarti.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika pun menyatakan selama 7 hari mendatang, cuaca di sekitar koordinat jatuhnya pesawat diperkirakan cerah.
Radius pencarian, kita punya pattern ya. Penyelaman itu bukan hanya sekedar menyelam.
Tetapi kita punya pattern dengan menggunakan aplikasi atau sistem yang canggih yang kita miliki.
Jadi berdasarkan ya, kita punya cuaca laut real time, arus, kecepatan arus berapa, arahnya ke mana, tinggi gelombang berapa, kita punya itu data itu.
Kemudian cuaca udara real time kita juga punya.
Dengan data itu dikombinasi sehingga apabila ada benda masuk ke dalam air.
Dalam 1 jam sudah bisa dihitung arahnya ke mana.
Dalam 2 jam ke mana, termasuk radiusnya.
Sehingga pattern kita menyelam mengikuti pattern itu.